Seperti biasa, sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jumat 24 Mei 2024 bersama saya Aisyah Malia Putri.
Berita pertama Sobat Kompas TV datang dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri.
Yang menyampaikan pidato politiknya di Rakernas kelima.
Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Megawati apresiasi atas dukungan publik untuk PDIP di pemilihan legislatif atau Pileg 2024.
Megawati mengingatkan kepada Sekjen PDIP untuk terus menyalakan api perjuangan dalam menghadapi kondisi demokrasi saat ini.
Karena itulah selaku ketua umum partai dan atas nama PDI Perjuangan.
Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Penuh semangat dan kecintaannya.
Selalu mendukung PDI Perjuangan.
Hingga tetap berdiri tegak.
Tetap menjadi pemenang pemilu legislasi.
Latif tiga kali berturut-turut.
Bersama cucunya, Presiden Joko Widodo membagikan ribuan paket sembako.
Kepada pedagang dan warga di Komplek Istana Kepresidenan Gedung Agung Yogyakarta.
Inilah potret kegiatan Presiden Joko Widodo.
Sekitar 1.500 paket sembako berisi beras, minyak, gula, dan biskuit dibagikan.
Warga rela antre berjam-jam demi mendapatkan sembako.
Jokowi tidak membagikan langsung paket sembako.
Namun terlihat hanya memantau pembagian bersama sang cucu.
Saksi kunci kasus pembunuhan Vina dan Eki Cirebon, AEF buka suara soal peristiwa di tahun 2016.
Saksi kasus pembunuhan Vina dan Eki Cirebon, AEF mengaku didatangi oleh ayah korban Eki, Iptu Rudiana.
Kedatangannya untuk menanyakan langsung peristiwa yang terjadi.
AEF juga menyatakan ayah Eki bertanya soal siapa saja pelaku hingga tempat pelaku berkumpul.
Kebetulan kan waktu itu ada Bapak almarhum Eki menanyakan pada saya.
Gitu. Dia menanyakan apakah kamu tahu semalam ada kejadian ribut-ribut di sini.
Saya begitu. Saya cerita sama bapak almarhum itu.
Katanya gitu. Udah begitu dia langsung kasih nomor HP saya.
Nah, Sobat Kompas TV, itu dia tadi 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sudah saatnya saya Aisyah Maulida Putri.
Pamit undur diri, jangan lupa untuk berikan like, komen, dan share video ini ya.
Sampai jumpa di Top 3 News Kompas TV berikutnya.